Sebelumnya, tim bulu tangkis putri Indonesia gagal meraih medali emas di final beregu.
Indonesia dikalahkan oleh Thailand 3.
Meski sempat tampil bagus sebelum masuk final,
Komang Ayu dan kawan-kawan tidak mampu membendung pemain-pemain lawan.
Thailand berhasil memenangkan dua partai tunggal dan satu partai ganda.
Menyisihkan tim beregu Indonesia.
Tim kepelatihan menilai kekalahan Indonesia terjadi karena pemain-pemain muda.
Kalah pengalaman dari pemain-pemain Thailand.
Ini ya tadi saya lihat memang udah dari kekuatan memang dari sana.
Yang lebih untuk pengalaman, untuk level mereka lebih tinggi.
Tapi ya yang muda-muda ini tadi saya harapkan dari Komang.
Yang tadi Amalia itu kan terakhir ini bagus.
Cuma saya tadi seperti Toma udah startnya bagus.
Dia agak pertengahan, agak apa nih, dia apa nih untuk.
Kami kembali ke informasi terkait konflik Israel Hamas.
Eskalasi di jalur Gaza Palestina meningkat pasca perang antara Hamas dan Israel pecah.
Rumah sakit Indonesia di Gaza turut menjadi sasaran penyerangan.
Salah satu staf Rumah Sakit Indonesia di Gaza yang merupakan warga lokal menjadi korban.
Sementara puluhan pegawai lainnya terluka.
Untuk mengetahui update terkini, kami sudah terhubung dengan Ketua Presidium Mercy, Sarbini Abdul Murad.
Selamat sore Pak Sarbini.
Selamat sore, Mbak.
Pak Sarbini, apakah sudah mendapat informasi terkini tentang situasi di Rumah Sakit Indonesia di Gaza pasca penyerangan dari Israel?
Secara detail kami belum dapat menerima informasi dari teman-teman di Gaza.
Karena memang di sana listriknya putus, kemudian Israel memblokir internet.
Sehingga kita mengalami kesulitan yang sangat untuk bisa berkomunikasi sama teman-teman yang ada di Gaza.
Tapi saya sayup-sayup mereka melaporkan kepada kami.
Bahwa kondisi hari ini masih mencekam, tembak-menembak setiap sudut masih terjadi.
Terutama pada titik-titik tertentu yang memang di situ potensi terjadi clash antara Hamas dengan Israel.
Kemudian korban semakin lama semakin banyak yang berjatuhan.
Sebagian dilarikan beberapa rumah sakit, termasuk rumah sakit Indonesia yang ada di Gaza.
Dan kita pada hari ini menerima banyak korban.
Dan pelayanan masih kita lakukan dengan baik.
Walaupun ada beberapa bom yang nyasar.
Tapi tidak mengganggu pelayanan rumah sakit.
Oke, apakah ada warga negara Indonesia yang bertugas di Rumah Sakit Indonesia di Gaza?
Pada saat penyerangan kemarin, Pak Sarbini?
Relawan kita di sana itu tidak bertugas di rumah sakit.
Tapi mereka itu menjadi penghubung dan mereka tinggal di samping rumah sakit.
Dan mereka berkomunikasi dengan pihak manajemen rumah sakit.
Dan mereka juga memberikan informasi informasi yang detail kepada kita.
Tentang situasi kondisi di Gaza secara umum.
Dan kondisi rumah sakit Indonesia yang ada di Gaza.
Tapi secara teknis dan praktis mereka tidak bekerja sebagai dokter.
Mereka relawan.
Dan mereka hanya bekerja pada tataran non teknis.
Oke, apakah kemudian ada opsi penyelamatan bagi petugas ataupun WNI dan relawan begitu di sana, Pak Sarbini?
Memang eskalasi ini semakin meningkat.
Dan kita telah memberikan opsi kepada teman-teman.
Ketika eskalasi semakin meningkat dan korban semakin banyak.
Mereka itu tidak boleh meninggalkan Gaza.
Tapi kita bersama dengan masyarakat Gaza.
Dan kita memberikan sesuatu yang terbaik bagi masyarakat Gaza.
Dan mereka adalah wakil dari rakyat Indonesia.
Bukan hanya Messi, mewakili rakyat Indonesia.
Yang memberikan informasi yang baik dan benar dan profesional kepada rakyat Indonesia.
Sehingga ada hubungan batin.

Opsi opsinya apa saja ya Pak Sarbini yang sudah mungkin disiapkan begitu?
Kemarin kita minta teman-teman karena ada serangan ke rumah sakit dan Wisma Indonesia.
Dan kita minta mereka untuk mengevakuasi dulu, evakuasi diri dulu ke tempat-tempat yang lebih aman.
Dan kalau misalnya memang sudah aman, mereka harus bisa balik ke Wisma Indonesia.
Untuk bisa bekerja seperti semula.
Salah satunya memberikan informasi kepada rakyat Indonesia, kepada kita semuanya tentang situasi kondisi terkini di Palestina Gaza.
Oke, saat ini mereka diungsikan atau masih dalam proses untuk evakuasi nih Pak Sarbini?
Dan di mana kemudian akan dievakuasi untuk sementara para relawan ini?
Kan rumah sakit kita kan 3 km dari perbatasan Israel, jadi kan terlalu dekat dengan daerah pertempuran.
Jadi kita coba evakuasi tidak jauh dari situ.
Dan mereka untuk nginap di situ, tapi kalau misalnya siang hari mereka ke rumah sakit untuk memantau situasi dan kondisi.
Tapi memang kondisi hari ini agak susah untuk kita komunikasi sama mereka, sangat sulit sekali.
Oke, Pak Sarbini, apakah ada rencana bantuan yang akan dikirim dari Indonesia ke sana, Pak?
Kita sudah membuka opsi.
Itu Mbak, untuk mengirimkan dokter dan bantuan kemanusiaan, terutama obat-obat yang berkaitan dengan kondisi hari ini.
Seperti obat bius misalnya, atau alat-alat bedah misalnya, atau obat-obat yang berkaitan sama emergensi.
Tapi persoalan hari ini adalah perbatasan antara Gaza dengan Mesir ini belum bisa bebas untuk kita masuk dan keluar.
Oleh sebab itu kita minta kepada pemerintah Indonesia agar bisa melakukan pendekatan-pendekatan secara diplomatik dan personal.
Kementerian Luar Negeri Mesir agar memberikan akses kepada kita.
Sehingga relawan Mercy bisa masuk ke Gaza untuk melakukan pertolongan medis kepada korban-korban perang yang terjadi pada saat ini.
Terakhir Pak Sarbini, kalau eskalasi di sana terus meningkat, apakah kemudian ada rencana penutupan sementara Rumah Sakit Indonesia di Gaza?
Nggak ada opsi itu, Mbak, karena memang dalam kondisi yang krusial seperti ini.
Memang rumah sakit sangat dibutuhkan.
Untuk hadir untuk menerima pasien-pasien yang mengalami korban kekerasan yang dilakukan oleh Israel.